Baik kamu pulang ya. Kamu kasih tahu mama dulu soal ini.
Lebih cepat mama kamu tahu, mudah-mudahan lebih baik ya, Nuk.

Kasian Papa, Keisha.
Pasti Keisha capek kan?
Kita udah berapa tahun ya bersama?
Udah lama sekali.
Mama beruntung loh punya papa.
Selama ini kita selalu bahagia bersama.
Kok kita masih kayak pacaran dulu ya?
Setiap hari mesra.
Kayak anak muda aja.
Kayaknya aku lebih baik sholat aja ya.
Kalau sholat untuk orang yang kita sayangin.
Pasti hati lebih tenang.
Papa dong.
Papa kangen suara kamu, Nak.

justa an'am wos semua
bapak akan suara kamu
Pak, maaf Pak.
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi Allah Subhanahu wa taala berkehendak lain.
Nak, jangan tinggalin papa.
Oma sama Opa juga ada di sini.
Mau jemput kamu.
Tante gak bakal mengira kalau itu akan terjadi sama kamu, sayang.
Itu akan menjadi pelukan terakhir Tante.
Saya yang akan bangunkan anak saya sendiri.
Tolong tambahkan waktu.
Kalau bisa jangan lama-lama ya, Pak.
Untuk memperlancar proses.
Saya permisi, Pak.
Papa kan sudah janji.
Kita akan kumpul.

hanya bila mama sudah datang
dia akan datang
Kamu jangan ninggalin diri sendirian.
Maafin dia sayang ya.
Daddy gak tahu kalau kamu lagi sama mereka.
Saya yakin Catherine baik-baik aja, Ren.
Kamu gak usah khawatir ya.
Saya tahu Catherine itu anak yang kuat.
Gue harus pergi dari sini.
Maafin Daddy ya sayang ya.
Jadi harus pergi.
Ya pasti pulih.
Tapi nggak tahu kenapa saya masih nggak tenang.
Catherine pasti baik-baik aja.
Istirahat udah.
Kamu tenang dulu.
Kamu gak usah.
Gak ada apa-apa.
Kamu istirahat dulu ya.
Istirahat dulu.
Ibu istirahat aja ya.
Jangan banyak bergerak dulu.
Dengerin dokternya ya.
Kamu. Ya. Andin satu.
kamu begitudah kelian ya
percaya sama aku lagi
Keisha.
Nah, udah lah.

Papa gak kuat.
Papa kangen suara kamu.
Kamu harus bangun.
Kamu gak boleh ninggalin Papa.
Kita main di taman lagi ya.
Keisha main di taman sama oma sama opa kayak biasanya ya.
Oma mau lihat kamu ketawa.
Dokter Michi kebetulan ada di sini.
Ya, ada apa, Sus?
Ini Dokter Michi, ada satu anak yang selamat dalam kecelakaan.
Kabar sama Bu Rosa.
tidak mékennya begitu ya
Soal kecelakaan ini.
Memang sebenarnya itu Bu Rosa sempat.
Itu saya coba tanya ke.
Catherine, tapi nggak ada.
Jawaban, Pak. Terus.
Saya coba tanya ke Mbak Mici dan saya.
Catherine mengalami kecelakaan.
Sebetulnya saya mau.
Telepon Bu Rosa soal kejadian ini.
Mengingat kondisi Bu Rosa yang baru aja.
Dan juga handphone saya sama Bu Sarah lagi servis.
Begini aja, Randy.
Kalau Bu Rosa tanya sama kamu.
Soal kecelakaan ini saya juga nggak mau kamu bohong.
Tapi kalau Bu Rosa nggak nanya,
Saya rasa ada baiknya.
Kita tahan dulu berita ini.
Baik, Pak. Semoga aja.
Bu Rosa dan Reina baik baik aja.
Karena pasti mereka akan shock.
Gimana ya keadaan Catherine?
Awalnya kan saya ke sini untuk.
Gimana keadaannya sekarang?
Tentu saja shock, dok.
Apalagi yang selamat hanya anak ini saja.
Sedangkan orang tuanya.
Kondisi dirinya sendiri.
Hanya saja pelipis matanya terkena pecahan kaca.
Tapi sudah kami bersihkan, Dok.
Cukup ya, Sus ya.
Baik dok, permisi.
Anak sekecil ini sudah harus mengemban.
Hidup yang berat.
Kehilangan kedua orang tuanya.
Semua korban kecelakaan.
Sudah dibawa ke rumah sakit.
Lokasi kecelakaan sampai saat ini.
Belum selesai dilakukan investigasi.
Daddy bener-bener gak sengaja ngelakuin itu, Keisha.
Ini semua gara-gara Nino.
Kalau aja Nino nggak melakukan tes DNA, pasti semuanya nggak bakal kayak gini.
Itu kan Ricky. Kok dia ada di sini ya? Dan terus.
Lebih baik saya pergi sekarang juga ke Pondok Pelita. Saya harus jemput.
Bu Rosa secepatnya supaya saya juga bisa cepat cepat dampingi Catherine.
Keisha, Keisha. Keisha, jangan tinggalin Daddy.
Daddy benar-benar menyesal, maafin Daddy, sayang.
Kalau aja gue bisa muter waktu.
Dan gue yakin sekarang Keisha bakal bahagia.
Mau balik ke kamar? Enggak, saya cuman khawatir aja ini si.

Berlebihan. Bu Bos tenang ya, Bu, ya.
Makan malam udah.
Diminum belum, Bu, obatnya?
Karena saya kepikiran Andin terus juga.
Kalau gitu saya.
Siapin obatnya dulu ya, Bu ya.
Sabar ya, Bu.
Ibu harus lebih tenang ya Bu.
Yes, nggak biasanya nih soalnya kayak begini.
Awas hati-hati. Bisa, bisa.
Perlindunganmu untuk keluargaku.
Hanya kepadamu aku bersimpuh.
Lindungilah mereka.
Dunia dan akhirat.
udah abis lemas
Kasian Keisha jam segini.
Belum pulang ke rumah, ya Allah.
Kenapa Nino belum telepon ya?
Tadi kan bilang sebentar lagi.
Kenapa belum telepon sampai sekarang?
Tolong beri ketenangan kepadaku ya Allah.
Aku harus coba telepon Nino lagi.
Aku coba telepon Ibu Sarah atau Pak Surya.
Mungkin mereka tahu kabar papa ya.
Aduh, tapi gak bisa.
Teleponnya Bu Sarah sama Pak Surya kan rusak lagi di servis.
Aku harus coba telepon Nino lagi.
Aku harus tahu keadaan papa.
Akan tungguin kamu.
Papa akan tungguin kamu.
Sampai kamu bangun.
Papa akan ke mana-mana.
Mama akan selalu ada di sini.
Sulit sekali untuk tidak menahan air mata dalam momen ini.
Handphone Pak Nino berbunyi.
Apa yang harus aku sampaikan ke mama?
Gimana caranya aku bilang ke mama?
Kalau papa.
Kamu masih kecil seperti ini, tapi kamu.
Kamu sudah jadi yatim piatu.
Semoga nanti kamu menemukan.
Orang tua pengganti.
Ini Catherine masih dirawat lagi.
Ditambah lagi juga Nino kehilangan Pak Chandra.
Kenapa bisa kayak gini sih kejadiannya?
Maaf sus, saya datang ke sini nggak ngabarin sebelumnya.
Gak apa-apa, gak apa-apa, Pak Randy. Ini sebenarnya ada apa sih, Pak?
Saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Bu Rosa udah tidur ya?

Bu Bos tuh gak bisa tidur, masih melek.
masih melek ya
Jam segini.
Randy, gimana? Duduk, duduk, duduk, duduk.
Coba sekarang jelasin ke saya.
Sampai jam sekarang udah jam berapa ini? Udah malam sekali dia belum pulang.
Dan saya tidak bisa menghubungi dia.
Dengan kondisi Bu Rosa seperti ini.
Apakah tepat saya bicara soal Bu Andin?
Randy.
Iya, Bu.
Sebenarnya saya datang ke sini untuk menyampaikan.
Kalau Bu Andin sekarang di rumah sakit.
Rumah sakit? Siapa yang sakit?
Kenapa di rumah sakit? Siapa yang sakit?
Bu Andin mengalami kecelakaan.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Ibu harus tenang ya, Bu.
Andin sekarang sudah ditangani dengan baik.
Udah, kita ke rumah.
Saya titip anak-anaknya Mirna, saya titip Askara sama Rena.
Saya ganti baju dulu.
Aduh, bos. Aduh.
Pak Randy, sebentar ya.
Ibu minum obat dulu ya.
Ini kan obat malam sebelum tidur.
Makasih ya, Mir, udah selalu mengingatkan saya.
Ya Allah, semoga saya baik-baik saja.
Meskipun rasanya saya takut sekali.
Ibu yang tenang ya, Bu ya. Ya, Bu ya.
Saya khawatir sekali sama Andin, Mir.
Saya titip Askara sama Rena ya.
Oke, kalau gitu saya berangkat sekarang.
Sepatunya. Maaf, maaf.
ibu yang tenang ya bu ya
Ibu kalau ada apa-apa kabarin saya ya, Bu ya.
Saya pergi ya, saya berangkat ya Mir.
Aduh Andin, Andin lo kenapa sih Andin? Din?
Ini ada masalah apa lagi?
Masalah kok nggak ada habis-habisnya sih.
Aduh, mudah-mudahan lu gak kenapa-napa.
Malah gue sendirian lagi di sini.
Kiki juga belum balik-balik ya Allah.
Alhamdulillah, operasi berjalan dengan lancar.
Semoga hasilnya juga baik.
Tanpa ada komplikasi lain.
Tolong pantau terus pasien di ruang observasi ya.
Setelah ini bawa ke ruang ICU karena pasien masih kita anggap keadaan kritis.
Kamu pasti capek banget hari ini.
Kamu udah berjuang sampai titik ini.
Ini dok, adik Bu Dokter sudah selesai operasinya.
Terus gimana sekarang keadaannya?
Sekarang sedang berada di ruangan observasi.
Yaudah saya ke sana ya, kamu boleh tolong jagain anak ini.
apa yang ada musnah hari ini
saya sudah selesai
Hari ini sendiri ke mama.
Kalau papa dan.
Mama ngerti sekali.
Lebih baik kamu pulang ya.
Kamu kasih tahu mama dulu soal ini.
Lebih cepat mama kamu tahu.
Mudah-mudahan lebih baik ya, Nuk.
Rasanya berat aku untuk.
Untuk pulang.
Lebih baik kamu pulang ya.
Kamu kasih tahu mama dulu soal ini.
Lebih cepat mama kamu tahu.
Mudah-mudahan lebih baik ya, Nuk.
Rasanya berat aku untuk.
Untuk pulang.
Soal Papa dan Keisha. Iya, Papa tahu. Papa yang urus. Ya? Papa yang urus semuanya. Kamu nggak usah khawatir.
Papa nggak suka. Udah. No. Elsa harus tahu. Elsa harus tahu soal Keisha. Ya Allah. Padahal Elsa.
Elsa kangen banget pengen ketemu sama Keisha.
Udah, udah. Udah.
Kamu tenang.
Kasih tahu mama kamu ya.
Biar semuanya papa urusin di sini.
Ya, maaf, Pak.
Untuk masalah Ibu Elsa.
Saya dan tim akan berusaha untuk mendapatkan izin.
Agar Ibu Elsa dapat.
Untuk menghadiri pemakaman.
untuk masalah ibu elsa
untuk masalah ibu elsa
Kamar lebih baik.
Saya dulu deh.
Nanti setelah itu.
Baru sama-sama kita jemput Elsa ya.
Kita bersama-sama jemput Ibu Elsa.
Nino, mari saya antar. Iya. Tolong, tolong bantu. Ya.
Tolong, Bu, Ibu yang.
Tenang ya.
Insya Allah Bu Andin akan baik baik aja, Bu.
Saya akan mencoba lebih tenang.
Tapi jujur kondisi ini membuat saya gak tenang dan saya kepikiran Andin.
Saya sedih sekali dengan kejadian ini.
Saya mengerti, Bu.
Tapi ibu juga harus pikirin kondisi ibu, Bu.
Bu Andin pun pasti akan khawatir, Bu, kalau lihat kondisi Ibu seperti ini.
Saya akan berusaha lebih tenang.
Saya lakukan ini demi Andin dan cucu-cucu saya.
Saya akan lebih tenang.
By the way, Ren.
Kamu tahu kronologis kejadiannya?
Ya, setahu saya, Bu.
Bu Andin, Catherine, dan Pak Chandra tadi itu mengantar Keisha untuk rumah sakit, Bu.
Karena Keisha tersendak makanan.
Tapi untuk soal kecelakaannya saya nggak tahu pasti, Bu.
Tapi apa, Randy?
Pak Chandra dan Keisha meninggal, Bu.
Mas Chandra meninggal.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Elsa belum tahu tentang berita ini, Bu.
Ini pasti pukulan yang berat sekali buat Karina dan juga Nino.
Ya.
ya allah ren
Chandra.
Gimana keadaan adik saya, dok?
Sebelumnya saya prihatin dengan keadaan adik Dokter Michi.
Terima kasih, dok.
Setelah operasi, keadaan adik Dokter Michi masih dalam keadaan kondisi kritis.
Gratis.
Kita sudah mengeluarkan darah beku yang ada di dalam kepalanya.
Akibat benturan yang keras di dalam mobil.
Untuk itu, kita masih memantau progres pemulihannya di dalam ruang ICU.
Terima kasih, dok.
Terima kasih atas penjelasannya.
Apa saya boleh melihat adik saya lebih dekat?
Boleh, silakan saja.
Bagaimana aku memberitahu Angga kalau Catherine seperti ini sekarang?
Kamu yang kuat ya.
Kakak nungguin kamu sadar, Kat.
Ke Angga juga.
Randy pun juga.
Kamu harus pulih.
Kakak tahu kamu kuat, Kat.